Kebakaran juga melanda satu unit rumah semi permanen di Palembang, Sumatera Selatan.
Api dengan cepat menyebar dan menghanguskan rumah yang berada di Jalan Wahid Hasyim,
Kelurahan 5 Dulu Darat, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang pada Selasa pagi.
Warga yang panik melihat kobaran api mencoba memadamkan api dengan alat seadanya.
Namun usaha tersebut gagal karena bahan material rumah yang mudah terbakar.
Api bisa dipadamkan 1 jam kemudian setelah petugas pemadam kebakaran datang ke lokasi.
Namun naas saudara, kebakaran menewaskan pemilik rumah yang berusia 70 tahun.
Korban bernama Rojali diduga tertidur saat kebakaran dan tertimpa puing bangunan.
Dua anak korban bisa menyelamatkan diri namun mengalami luka bakar.